PLN Unit Induk Distribusi Jakarta Raya terus menambah jumlah stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Dan stasiun penukaran baterai kendaraan listrik umum untuk mendukung perkembangan ekosistem kendaraan listrik.
Hingga akhir tahun total akan ada 48 SPKLU milik PLN UID Jakarta Raya.
Yang tersebar di seluruh Jakarta untuk memudahkan para pengguna kendaraan listrik.
Ini adalah salah satu stasiun pengisian kendaraan listrik umum milik PLN Unit Induk Distribusi Jakarta.
Yang beroperasi di kawasan Gambir, Jakarta Pusat.
Para pengguna mobil listrik dapat dengan mudah menjangkau lokasi SPKLU ini karena terletak di pusat Jakarta.
PLN Unit Induk Distribusi Jakarta terus berkomitmen untuk mendukung ekosistem kendaraan listrik.
Dengan menambah jumlah SPKLU di seluruh wilayah Jakarta.
General Manager PLN UID Jakarta Raya Dodi Pangaribuan menyatakan.
Saat ini sudah tersedia 36 SPKLU dengan 61 pengisi daya di Jakarta.
PLN UID Jakarta akan menambah 12 SPKLU secara bertahap hingga akhir tahun.
2023. Kalau kita perhatikan ya, perkembangan SPKLU itu sekarang sangat-sangat trennya naik gitu ya.
Dan ini tentu mengembirakan buat PLN.
Di Jakarta sendiri sampai sekarang sudah ada.
Lokasi dengan 61 charger.
Namun ini masih terus berkembang.
Kenapa? Karena memang PLN membuka kesempatan kepada pihak-pihak swasta.
Untuk membuka sendiri bekerja sama.
Target kalau dari PLN tambahan sekitar 12 sampai akhir tahun ya, 12 lokasi.
Nah, kalau yang sudah approach dengan kami, ada beberapa pihak.
kalau kita itu mungkin sekitar tiga puluh
jadi kita sudah bisa mengoperasikan spklu

jadi kita sudah bisa mengoperasikan spklu
sampai dengan akhir tahun
sampai dengan akhir tahun
Kamu.
Para pengguna mobil listrik mengaku puas dengan fasilitas SPKLU PLN UID Jakarta.
Karena biaya pengisian listrik sangat murah dibanding mobil bahan bakar minyak.
Konsumen berharap agar di tiap SPKLU unit charger stasiun pengisian juga diperbanyak.
Mau tahu happy-nya, nggak usah mikir ganjil genap.
Biasanya dulu pakai Pertalite sebulan 2 juta.
Sekarang ini sebulan cuma 500 ribu.
Tak hanya penambahan SPKLU saja yang menjadi fokus PLN UID Jakarta.
Namun stasiun penukaran baterai kendaraan listrik umum juga akan ditambah.
Saat ini, PLN UID Jakarta memiliki 16 SPBKLU.
Dengan tiap SPBKLU rata-rata memiliki 20 kabinet.
Sekarang pengisian dayanya lebih cepat.
PLN juga supporting sistemnya oke.

Tambahan dayanya dia oke.
Benar-benar sekarang lebih gampang, lebih simpel.
Cuman memang beberapa produk baterainya yang mungkin nggak universal ya.
Jadi satu motor sama satu motor lainnya itu masih berbeda.
Itu doang sih kendalanya.
Biaya pengisian daya listrik untuk mobil dipatok Rp2.466,78 per kWh.
Para pengguna kendaraan listrik harus menggunakan super apps PLN Mobile.
Di menu electric vehicle untuk bisa mengisi daya SPKLU milik PLN UID Jakarta.
pln uid jakarta